Jangan yang kedua, Bos.
Kang Mus masih kuat.
Yang di pasar sudah sempat berantakan.
Kelihatannya solid lagi, Bos.
Kang Mus sempat ke pasar.
Saya lupa umur kamu berapa ya?
Lebih, Pak.
Kerja di sini itu umur kamu 16.
Seharusnya kamu masih sekolah.
Harusnya masih menikmati masa remaja.
Tapi kamu sudah kerja.
Saya harus bantu keluarga saya, Pak.
Jangan pernah menyesal.
Jangan pernah sedih.
Apa yang kamu lakukan?
Bukan hanya butuh keberanian.
Tapi keikhlasan juga.
Seumur kamu sementara ini.
Sudah membantu keluarga.
Ya sudah sana.
ya sudah sana
Biar sama saya aja, Teh.
Hai.
biar sama saya aja teh
Aku mandi di dalam.
Kaki.
Kamu kok nggak lapar?
Kakek juga lapar.
Masak sekarang, siapin.
Aku lihat di Path.
Kamu lagi di Bandung?
Aku baru sampai.
Kamu bisa jam berapa?
Nanti aku kabarin deh.
Padahal mah kalau cuma 15 ribu.
Susul yang punya dompet.
Kamu kasih tahu dia.
Cuma buat semangkok.
Cuma buat saya.
Kita operasi lagi, biar es campurnya jadi dua mangkok sama batagornya dua piring.
Kalau kakek cuma nyuapin kalian berdua, kakek kapan makannya dong?
Kan masih penuh.
Wah, ini maksudnya.
Kok kamu gak dateng?
Maaf, aku lupa. Hari ini aku nggak bisa.
Pergi sama Saeb ada keperluan.
Kalau sama Saeb, pasti kamu nyopet lagi.
Enggak, aku nggak nyopet lagi.
Benar, masa aku bohong?
Aku kan udah janji sama kamu gak bakal nyopet lagi.
Aku nggak percaya.
Saeb, kenapa turun?
Barusan saya belum selesai nyopet.
Baru aja tangan saya gini.
Telepon. Kan tadi juga kamu tahu sendiri dari Dewi.
Yang jadi masalah bukan itu.
Waktu terima telepon, omongan kamu itu bikin orang lain tahu kalau kamu itu copet.
Bukannya masa sih, tapi memang iya.
Sekarang gini aja.
Kalau mau operasi, matiin handphone.
Kamu mau apa ngajak Ubed?
Kalau kamu ngajak Ubed, itu udah pasti ngajak nyopet.
Saya ngajak Ubed ke rumah sakit, nengok Junaidi yang masih dirawat di sana.
Bukan ngajak nyopet.
Saya kalau mau nyopet nggak harus sama Ubed.
Bisa nyopet sendiri, sudah biasa.
Omongan kamu waktu telepon barusan itu bikin orang jadi tahu kalau kamu copet.
Makanya kalau mau operasi, matiin handphone.
Aku udah gak kerja lagi.
Tadinya kerja di mana?
Kerja kantor, staf biasa.
Kenapa nggak kerja lagi?
Disuruh berhenti sama bosnya.
Sakit-sakit terus, sering izin.
Kalau bapak kamu kerja di mana?
Bapak aku mah kerjanya bukan di kantor.
Akang sempat kepikiran buat berhenti kerja dari kerjaan Akang yang sekarang.
Seperti Kang Bahar.
Sebelum Akang tua.
Seperti Kang Bahar.
Terus Akang mau kerja apa?
Akang mau kerja apa, Esi mah terserah.
Yang penting Akang punya kerjaan.
Ada uang buat makan.
Si Neng bisa sekolah.
Kalau si Neng teh bisa kuliah.
Harus ada peningkatan.
Jangan seperti mama sama bapaknya.
Akang berangkat dulu.
Kamu gak ke pasar?
Kalau kamu nggak ke pasar, kita bisa ketemu nggak?
Jadi ketemunya kalau kamu ke pasar aja.
Yaudah, nanti kalau kamu mau ke pasar kasih kabar ya.
Yuyun gak jualan.
Tadi barusan saya telepon.
Anaknya panas dari tadi malam.
Saya mau ke rumahnya.
Nunggu Kang Umar dulu.
Kang Komar ke mana ya?
Kok belum datang?
Bisnis di mana kita ada di dalamnya.
Sudah dibangun Kang Bahar sejak 30 tahun yang lalu. 10.
Tahun pertama.
Kang Bahar hanya orang seperti kita.
Waktu Kang Bahar mulai pegang kendali.
Kang Mus beruntung diangkat jadi tangan kanannya.
Setelah itu baru ada Kang Komar.
Kang Maman Suherman yang sekarang sudah nggak ada.
Setelah itu baru ada si Gobang.
Dan receh-receh lainnya.
Jangan bicara kalau nggak saya minta.
Di sini kita bukan bisnis sendiri-sendiri.
Kang Bahar sudah ngasih tanggung jawab ke saya.
Semua jadi tanggung jawab saya.
Itu artinya saya akan mengambil tindakan apa pun kepada siapa pun.
Yang coba-coba bisnis sendiri-sendiri.
Kecuali dia memutuskan sudah keluar.
Nanti Kinanti pinjam Amin ya. Pakai aja. Papi nggak butuh.
Cari kerjaan lain aja. Amin.
Terus dia udah cari pekerjaan lain?
Mau jualan cireng katanya.
Amin biar terus kerja di sini aja ya, Pi.
Papi udah lama gak pergi.
Malahan nggak pernah pergi.
Papi udah nggak butuh supir.
Amin kan bisa ngerjain yang lain.
Bisa disuruh ini itu.
Nanti sore jam 4 antar saya ya.
udah jam empat
Amin disuruh berhenti kerja sama papi.
Disuruh cari kerja tempat lain.
Tapi udah gak butuh supir lagi.
Udah jarang pergi.
Iya, kemarin juga papi bilang gitu sama aku.
Menurut kamu harus gimana?
Amin bisa dipakai tenaganya bukan cuma buat jadi supir.
Bisa ikut jaga rumah, beres-beres.
Atau apa gitu?
Ya udah, biar Amin tetap kerja di sini.
Gak usah cari kerjaan di tempat lain.
Amin tetap kerja di sini. Gak perlu cari kerja di tempat lain.
Ya, udah tahu.
Kalau cuma mau bilang thank you, nggak usah pakai pantun.

Nah, kalau ini saya belum tahu.
Hati-hati di jalan.
Mana si Iwan?
Ke rumah Yuyun.
Ke rumah apa ke pasar?
Yuyun gak jualan, anaknya sakit.
Iwan ke rumahnya mau nengok.
Saya kira kalau ke sini bukan sekarang.
Kamu ke sini ada apa?
Mau nengok anak Yuyun yang sakit?
Tapi udah, sekarang mau pulang.
Baru lumayan, Bos.
Ini teh saya sudah berusaha maksimal.
Mungkin masalah wajah.
Wajah saya kenapa, Bos?
Kamu perlu operasi plastik.
Diri.
Muslihat sudah tahu gerakan kita.
Hanya ada dua pilihan.
Bermain lebih cantik.
Jangan yang kedua, Bos.
Kang Mus masih kuat.
Yang di pasar sudah sempat berantakan.
Kelihatannya solid lagi, Bos.
Kang Mus sempat ke pasar.
Kamu lama di Bandung?
Tapi aku udah ngajuin berhenti kerja di Jakarta.
Mau nyelesain tugas akhir.
Berarti kamu bakal tinggal di Bandung lagi?
Itu kabar gembira buat aku.
Setelah kamu selesai magang.
Terus pindah ke Jakarta.
Aku ngerasa kehilangan.
Kenapa nggak pernah telepon?
Aku sebenarnya mau ngelupain kamu.
Gak bisa ya?
Waktu kita sekantor dulu.
Perasaan aku biasa aja.
Eh, begitu pisah.
Malah keinget terus.
Kenapa nggak bilang iya aja sih?
Aku mau ulang pertanyaan aku dulu di sini.
Aku mau jadi pacar kamu.
Kamu.
Mau jadi pacar aku?
Soal papi aku yang udah kamu tahu gimana?
Aku mau pacarin kamu.
Bukan papi kamu.
Kamu tadi dari mana?
Yang tadi kamu tegur.
Itu bekas korban saya sama Junedi.
Tadi saya sembunyi.
Soalnya dia pasti ingat saya.
Itu teman saya.
Uangnya masih ada?
Pasti uangnya banyak.
Dia itu manajer.
Kalau kamu nggak percaya.
Tanya aja sama Junedi.
Apanya yang aneh?
Masa manajer dompetnya minim?
Kalau aku keluar dari pekerjaan aku sekarang,
Begitu tugas saya selesai.
Aku belum tentu bisa balik lagi ke situ.
Cari kerja kan susah.
Tapi kan apa pun keputusan kamu ada resikonya.
Aman sudah punya kerjaan.
Atau tugas akhirnya sama kuliahnya mau cepat selesai?
Perlu aku bantuin nggak bikin tugas akhirnya?
Kamu lagi cari alasan.
Supaya kita sering ketemu.
Ketahuan deh.
Kita hari ini dapat 5 dompet.
Atau 6.
Kita hari ini dapat 6 dompet.
Tapi uangnya nggak banyak.
Kita harusnya lebih pilih-pilih.
Lebih baik dua tiga dompet tapi hasilnya lumayan.
Daripada 56 dompet tapi hasilnya minim.
Kan kamu tahu sendiri.
Isi dompet orang.
Gak bisa dilihat dari penampilannya.
Kita nggak tahu isi dompet sebelum kita copet.
Kalau yang isinya pasti tebal.
Tapi pakai mobil pribadi.
Kita nyopetnya di mobil pribadi.
Bukan begitu, Ubed.
Besok kalau kita mau pergi.
Kamu jemput aku di rumah ya.
Kalau kita mau pergi,
Kamu yang pamit sama papi aku ya.
Hari ini sudah, kita lanjut besok.
Kamu nelpon siapa?
Mungkin lagi ada yang beli.
Masih nggak diangkat.
Mungkin yang beli ciloknya banyak.
masih gak diangkat
masih gak diangkat
masih gak diangkat
masih gak diangkat
Bang.
masih gak diangkat
masih gak diangkat
Akang mau makan?
Masa lapar mau minum?
Mau dibeliin soto Bandung sama Esi.
Cengeknya yang merah.
Biar lebih hah.
Tapi kerupuknya harus beli dulu.
Kalau harus beli dulu mah nggak usah, lama.
Yang bicara mah mulut.
Kamu mau ngomongnya cuma sama saya aja berdua.
Kang, bisa bicara dua mulut.
Yang benar memang begitu.
Bisa bicara dua mulut.
Ini kan sudah bicara.
Maksudnya kita ketemu.
Saya males dengernya.
Kalau yang curhatnya laki-laki.
Di tempat biasa kita kumpul aja.
Kalau bisa sekarang, Kang.
Kalau sekarang mah tuh nggak bisa.
Ini saya lagi di pasar.
Kalau mau juga paling nanti.
Saya ke sana dulu.
Tadi kamu bilang sekarang.
Kalau saya ngomongnya salah terus.
Maklum, lagi galau.
Yaudah, kita ketemu 1 jam lagi.
Iya, Kang. Terima kasih.
Habis dari mana?
Ih, Bapak kepo.
Kepo itu apa?
Suka mau tahu aja.
Tapi Bapak nggak boleh tahu kepo itu artinya apa.
Suka mau tahu aja.
Kepo itu artinya.
Suka mau tahu aja.
Temen Neng kasihan deh.
Bapaknya udah gak kerja.
Bapak kok diem aja?
Waktu tadi kamu bilang.
Neng kasian deh.
Bapak udah mau nanya.
bapaknya udah gak kerja
Bapaknya udah gak kerja.
Jadinya Bapak tahu.
Kamu kasihan kenapa?
kamu kasian kenapa
Terus waktu kamu bilang.
Bapaknya udah gak kerja.
Bapak juga mau nanya.
kenapa udah gak kerja
Kenapa udah gak kerja?
Tapi Bapak tahan-tahan.
Takut kamu bilang kepo.
Kok.
Bapaknya temen Neng itu kerja jadi staf kantor.

Terus disuruh berhenti sama bosnya.
Sakit-sakit terus, sering izin.
Bapak bisa ngajak bapaknya teman Neng kerja nggak?
Jadi freelance kayak bapak.
Thank you.
bapaknya temen neng
Bapak kerjanya nggak ngantor.
Semacam apa ya?
Antara ada dan tiada.
Apa antara ada dan tiada?
Gimana ya?
Bapak makannya udah selesai?
Habisin, pamali.
Kenapa cuma diusap-usap pakai tangan?
Kenapa nggak pakai pasir atau debu sampai 7 kali?

Betah ikut Kang Jamal.
Kan ikut dia lebih keren.
Saya ngerasa seperti anak tiri.
Mau seperti anak kandung.
Saya nggak enak kalau dibeda-bedain sama dik dik.
Kamu maunya disama-samain?
Kalau dik dik dikasih tugas.
Saya juga dikasih tugas.
Kalau dik dik dikasih fasilitas.
Saya juga dikasih fasilitas.
Emangnya kamu gak dapet tugas?
Narik iuran keamanan ke orang-orang usaha di jalan.
Seperti dik dik.
Yang dapat tugas jadi debt collector, jadi bodyguard.
Terus si Dik Dik?
Dapat fasilitas apaan?
Dia dibantu dapat motor baru.
Mending saya keluar aja.
Mending saya ikut Kang Komar.
Di pasar.
Udah si Iwan yang gagal ikut seleksi tinju Porda.
Ada si Jupri yang bekas penari latar.
Ada si Joni yang nggak jadi ikut.
Tes masuk tentara gara-gara tipes.
Tiga orang udah cukup.
Coba pindah ke terminal aja.
Kayaknya di terminal masih butuh orang.
Kan si Murad sama si Pipit udah dipindahin.
Jadi anak buahnya si Jamal.
Kamu jangan diem aja.
Oh.
kamu jangan diem aja
kamu jangan diem aja
Tadi saya pergi sebentar, makan di luar terminal.
Waktu saya pergi, katanya ada Jamal ketemu teman-teman.

tidak ada apa apa
kamu mau ke terminal
kamu mau ke terminal
kamu mau ke terminal